Dalam pembacaan amar putusan selanya,
Dengan mempertimbangkan yang disampaikan pihak jaksa penuntut umum dan tim kuasa hukum terdakwa dalam persidangan sebelumnya.
Ketua Majelis Hakim yang dipimpin John Sarman Saragih memutuskan untuk tetap melanjutkan perkara kasus narkotika dengan terdakwa Irjen Pol Teddy Minahasa.
Selain menolak eksepsi kuasa hukum terdakwa, majelis hakim juga memerintahkan jaksa penuntut umum untuk menghadirkan saksi untuk pemeriksaan pokok perkara.
Meski menghormati putusan yang diambil majelis hakim, tim kuasa hukum terdakwa tetap bersikukuh bahwa dakwaan yang diajukan jaksa penuntut umum tidak cermat dan prematur.
Sidang akan dilanjutkan pada Senin pekan depan dengan agenda pemeriksaan saksi dari anggota Polda Sumbar yang akan dihadirkan tim jaksa penuntut umum.
Ya, tapi sampai hari ini saya tetap mengatakan bahwa dakwaan itu sangat tidak cermat.
Dan tidak memenuhi syarat dalam KUHP.
Teddy itu perannya adalah dituduh menukar narkoba dengan tawas di Bukit Tinggi pada saat upacara.
Dan tapi tidak diuraikan.
Caranya bagaimana dan begitu banyak saksi di sana.
Ya, tidak juga diuraikan sama sekali.
Bahkan ada 1 kilogram.
Ada 1 kilogram katanya sudah terjual.
Tapi tidak tahu terjual ke siapa.
Padahal narkoba itu kan harus ada buktinya.